Dari Gaikindo Indonesia International Auto Show.
Pemerintah meluncurkan sebuah produk kendaraan dalam negeri.
Yang diperuntukkan bagi masyarakat pedesaan.
Kendaraan ini ditujukan untuk menunjang mobilitas.
Khususnya di bidang pertanian dan perkebunan rakyat.
Sedikitnya ada 7 jenis kendaraan mekanis.
Antara lain penyemprot air dan penggilingan gabah.
Pemerintah akan mulai melakukan penjualan pada tahun depan.
Dalam gelaran pameran otomotif Gaikindo atau GIIAS 2018.
Pemerintah melalui Kementerian Perindustrian juga meluncurkan sebuah model kendaraan.
Dengan nama Alat Mekanis Multiguna untuk Pedesaan atau AMDES.
Melalui PT Kiat Mahesa Wintor Indonesia.
akan mulai diproduksi dan dipasarkan pada awal dua ribu sembilan belas
sedikitnya pemerintah akan melakukan penyelenggaraan
Sedikitnya ada 7 tipe yang bisa dipilih oleh masyarakat desa.
Khususnya dalam bidang perkebunan dan pertanian.
Pemerintah dan juga industri juga sama, visi ke depan adalah penggunaan mobil-mobil yang ramah lingkungan. Ini harus terus kita kembangkan.
Dan yang keempat, kita masuk ke AMDES yang ini sangat multiguna.
Selain untuk meningkatkan produksi, produktivitas yang ada di desa-desa.
Ini juga bisa menyelesaikan banyak masalah yang ada di daerah.
Yang ada di desa, baik yang berupa tadi air, mobilitasnya bisa lebih tinggi.
Yang kedua dryer.
Yang ketiga untuk penggilingan.
Rice mill dalam bentuk rice mill unit dalam bentuk yang kecil.
Sehingga mobilitas di desa, mobilitas di sawah-sawah ini bisa lebih baik lagi.
Pemerintah tengah mengurus izin dari Kementerian Perhubungan.
Guna mengatur kelayakan dan fungsi angkutan AMDES ini.
AMDES akan produksi tahun depan.
Secara massal, jadi target produksinya 3.000 bisa ditingkatkan menjadi 9.000 unit per tahun.
Euro 4 kan masih di 2021 untuk kendaraan komersial.
Tetapi biodiesel 20 sudah bisa.
Harga antara 65 sampai 70.
10 sampai.
rp sampai rp sepuluh
Juta.
Kalau nggak pakai aksesoris.
Kalau pompa 3 juta, kalau rice milling 7 juta.
Kalau mau dimodifikasi.